Rupiah adalah mata uang resmi Republik Indonesia dan digunakan sebagai alat tukar dalam transaksi ekonomi di seluruh wilayah Indonesia.
Tidak hanya sebagai alat tukar, rupiah juga sebagai simbol negara.
Namun ternyata rupiah tidak langsung digunakan oleh Indonesia saat kemerdekaan RI di tahun 1945.
Bahkan ada beberapa daerah seperti Banda Aceh, Sumatera, dan Banten yang sempat memiliki mata uangnya sendiri.
Kata rupiah berasal dari bahasa Sanskerta, yakni rupiakam yang berarti perak.
Namun dalam catatan sejarah pada masa awal kemerdekaan, RI tidak menggunakan rupiah melainkan mata uang ORI atau uang Republik Indonesia.
Sebagai uang identitas Republik.
Pada masa itu, uang Indonesia terhalang uang milik pemerintahan sipil Belanda atau NICA yang masih ingin menduduki tanah air.
Nah, kondisi politik, peperangan, dan lain-lain, karena saat itu masa revolusi, penyebaran ori pun tidak bisa dilakukan dengan mudah.
Karena Belanda menguasai berbagai wilayah.
Jadi Indonesia terbagi dalam karena garis Van Mook, penyebaran ori tidak terbatas di wilayah khusus Republik.
Atau di wilayah Belanda tidak bisa disebarkan.
Jadi ketika masyarakat di wilayah Republik, di wilayah kekuasaan NICA membawa ORI atau uang Republik Indonesia, mereka bisa dianggap pengkhianat.
Dan itu dibunuh oleh tentara Belanda.
Nah, ketika di wilayah Republik membawa uang nikah, itu juga bisa dianggap pengkhianat dan dibunuh oleh orang-orang Republik, tentara Republik.

sebetulnya pelanggan pelanggan yang berpengaruh

Saat itu, pemerintah Indonesia mengizinkan daerah-daerah menerbitkan uangnya sendiri yang disebut sebagai ORIDA atau Uang Republik Indonesia Daerah. Pemerintah wilayah.
Pemerintah daerah pun pada akhirnya mengedarkan uangnya sendiri yang disebut uang Republik Indonesia Daerah.
Itu juga kondisi sangat terdesak meski jadi tiap daerah mengeluarkan uangnya sendiri dengan kualitas uang yang memang sangat-sangat tidak bagus.
Bahkan ada yang cuma berbahan dasar kayak kertas kopi dan lain-lain, cuma diberi stempel penguasa wilayah, tapi itu tetap digunakan oleh masyarakat.
Ada dua pulau besar di Indonesia, pulau utama di Indonesia yang
Menjadi pusat peredaran Orida, yaitu Pulau Jawa dan Pulau Sumatera.
Untuk di Jawa, wilayah utamanya adalah di daerah Banten, kemudian beberapa bagian di Jawa Tengah, juga di Jawa Tengah dan di wilayah kerajaan.
Dan itu pun juga terbagi ada beberapa wilayah-wilayah kecil tersendiri.
Nah, yang paling banyak adalah di wilayah Sumatera.
Banten adalah wilayah pertama di Indonesia yang menerbitkan ORIDA pada 12 Desember 1995.
47 atas sesuai instruksi pemerintah pusat kepada Residen Banten, yakni Kiai Haji Ahmad Hatib.
3 tahun setelah penerbitan ORIDA atau 5 tahun setelah kemerdekaan,
Pembentukan Republik Indonesia Serikat di akhir 1949 diikuti dengan kebijakan Gunting Syafruddin pada awal Januari 1950.
Kebijakan ini menjadi titik awal penyeragaman mata uang di Indonesia.
Kemudian Menteri Keuangan.
Syafruddin Prawiranegara.
Juga mengeluarkan peraturan yang bernama Gunting Syafruddin.
Di mana Gunting Syafruddin tersebut, kebijakan Gunting Syafruddin tersebut berupaya untuk mengeliminasi banyaknya jumlah uang yang beredar. Nah,
pada tujuh belas agustus seribu sembilan ratus lima puluh
Presiden Soekarno menyatakan Republik Indonesia Serikat dibubarkan dan Indonesia kembali kepada NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Karenanya peredaran uang RIS juga tidak dilanjutkan lagi.
Usia Republik Indonesia Serikat yang hanya sebentar membuat mata uang RIS turut diganti.
Peristiwa inilah yang membuat rupiah menjadi mata uang resmi Indonesia dan digunakan di seluruh wilayah tanah air.
Untuk pencetakan uang, pemerintah telah menugaskan Bank Indonesia sebagai pencetak tunggal uang rupiah sejak 1900.
Atau sesuai Undang-Undang Nomor 13 Tahun 1968 tentang Bank Sentral.
Di mana pencetakan uang sebelumnya juga sempat dipegang Kementerian Keuangan.
Tak hanya sebagai alat tukar, Syafri pun melihat rupiah sebagai alat pemersatu bangsa.
Sebab mata uang ini dapat digunakan setiap suku, agama, dan ras di Indonesia.
Inesa Yuniza, Dwi Prasetyo, Jakarta.